Seorang pegawai Kementerian Perhubungan tewas.
Usai mengikuti latihan kemiliteran Samapta di Pusat Latihan Tempur Grati, Pasuruan.
Sebelum tewas, korban sempat kejang-kejang dan pingsan.
Kedatangan jenazah langsung disambut isak tangis para tetangga dan kerabat.
Rencananya jenazah akan dimakamkan di pemakaman umum desa setempat pada siang nanti.
Karena menunggu anak dan istrinya yang berada di Sentani, Papua.
Korban Yohanes Susilo awalnya tengah mengikuti latihan kesemaptaan bersama 200 orang lainnya di pusat latihan tempur Grati.
Namun pada Kamis pagi, korban kejang-kejang lalu jatuh pingsan kemudian meninggal.
Belum diketahui pasti penyebab kematian korban.
Pihak keluarga sendiri enggan mengizinkan tim medis melakukan otopsi menyeluruh pada jenazah korban.
Langsung nggak enak badan, langsung kejang-kejang dia. Setelah bangun pagi, persiapan kegiatan olahraga pagi, pakai baju olahraga.
Mungkin punya perasaan gak enak, terus langsung duduk, terus kejang-kejang.
Dugaan adanya kekerasan fisik dibantah oleh dokter rumah sakit.
Pasalnya saat dilakukan otopsi luar tidak ada tanda-tanda kekerasan.
Sementara Kementerian Perhubungan menyatakan akan mengevaluasi latihan kesemaptaan ini.
Selama ini pelatihan tersebut memang lebih mengutamakan visi.
Di luar ruangan. Irsya Riyongko.